Kepala Staf Presiden Moeldoko menyebut meski secara konstitusi tanggal 8 November 2020.
Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto masuk masa pensiun.
Tidak berarti bahwa pergantian serah terima dilakukan saat itu juga.
Pernyataan Moeldoko ini menjawab
Bertepatannya masa karantina Presiden Jokowi selesai di 8 November 2020. Kepada Rindu Masa ini.
Dengan masuknya masa pensiun Panglima TNI Hadi Tjahjanto.
Serta permintaan agar tidak ada kekosongan Panglima TNI. Warahmatullahi wabarakatuh.
Moeldoko mengatakan pemerintah telah menghitung teknis persiapan.
Dan persyaratan dalam pelantikan Panglima TNI. Ya, semua sudah dihitung. Ya, pasti itu akan terpenuhi itu persyaratan-persyaratan itu. Tetapi tradisi
Yang berjalan di TNI selama ini begini, pada saat seseorang itu lahir pada bulan November, ya, bisa awal November, bisa pertengahan November.
Biasanya itu diberi waktu sampai dengan 1 Desember itu melakukan pergantian.
Itu yang berjalan selama ini seperti itu.
Jadi tidak tet pas hari lahirnya itu langsung serah terima, enggak. Ya.
Enggak seperti itu.
Karena tradisi yang berjalan yang selama ini dilakukan di TNI seperti itu.
Sehingga tidak ada istilah kekosongan ya.